Saya tahu Bu Laras hanya penengah dalam masalah ini.
Dan Bu Laras ini calon istrinya Pak Haris.
Yang sudah dianggap sebagai ibu oleh Kamila.
Coba Ibu Laras memposisikan diri Ibu sebagai Kamila.
Kalau ibu jadi Kamila.
Apakah ibu bisa memaafkan Pak Haris dan keluarganya?
Dan saya tidak mau Kamila terluka.
Bu Ambar, tapi biar bagaimanapun,
Kamila dan Haris adalah.
Boleh aku gendong dia?
Maaf dok, tapi Kava lagi tidur.
Ada yang mau aku tanya sama kamu, Mil.
Beneran Papa Haris itu papa kamu?
Tahu dari mana lo, Dok?
Laki-laki yang pernah nunjuk aku itu ternyata papa kamu.
Pak Haris itu papaku.
Bukannya dulu waktu kita masih pacaran.
kamu bilang kalau aku tidak mau mencari kamu
Udah meninggal.
Dan kamu cuma hidup berdua sama mama kamu.
Itu bukan urusan lo, Do.
Dulu aku juga nggak tahu.
Kalau papaku masih ada.
Aku juga baru tahu akhir-akhir ini.
Terus gimana rasanya?
Maksud aku udah jelas.
Itu juga akan dirasakan sama bayi.
Kalau ternyata dia tahu akulah ayahnya.

Ikatan darah, biar gimana pun juga.
Nggak akan bisa dihapus dengan cara apa pun.
Terima kasih, dokter.
Pak Haris hari ini sudah datang belum?
Karena dia harus cuci darah pada hari ini.
Dia tidak peduli sama kondisinya sendiri.
Ya sudah, kalau gitu tolong kabari Pak Haris ya.
Hari ini dia harus cuci darah.
Jangan sampai tidak datang.
Baru saja kita semua bertanya tentang papanya Kamila yang masih hidup.
Tiba-tiba Pak Haris datang.
Tanpa perasaan bersalah.
Dan Pak Haris mengaku kalau Pak Haris itu adalah ayah kandung Kamila.
Haris selama ini sudah menyia-nyiakan Kamila.
Dan sekarang Pak Haris baru datang karena Pak Haris membutuhkan Kamila.
Pak Haris membutuhkan Kamila untuk mendonorkan ginjalnya untuk Bapak.
Ibu maaf, saya mau tanya apakah Ibu pada saat ini sedang bersama Pak Haris?
Enggak, Dok, memangnya ada apa ya?
Oh, begini Ibu.
Pak Haris sudah saya coba hubungi, tapi tidak diangkat-angkat handphonenya.
Padahal hari ini beliau tuh harus melakukan cuci darah, Ibu.
Oh, ya udah nanti saya sampaikan sama Haris ya.
Mungkin saat ini Haris lagi banyak masalah, Dok. Makanya dia nggak bisa ngangkat telepon dokter.
Memang ada masalah apa ya, Bu?
Masalah sangat pribadi, dok. Saya nggak bisa mengatakan sama dokter.
Tapi lebih baik dokter tanyakan langsung sama Haris. Kan dokter sahabatnya.
Tapi seharusnya seorang sahabat peduli kan?
Oke deh dok, kalau gitu saya akan hubungi keluarganya Haris untuk menyuruh Haris cuci darah hari ini.
Terima kasih ya dok, selamat siang.
Ya, selamat siang Ibu, selamat siang.
Masalah yang sangat pribadi.
Apa ada hubungannya dengan Farah?
Mila, dari tadi aku pikiran kata-kata itu.
Apa mungkin kata-kata Edo ada benarnya, Mila?
Kak Fadil, udah gak usah dipikirin masalah kata-katanya Edo.
Edo itu cuma memanfaatkan keadaan aja.
Saat ada celah, dia mencoba untuk mendoktrin Mila dan juga Kak Fadil.
Jika Fadil nggak usah mikirin itu ya.
Tapi apa kamu nggak memikirkannya, Mila?
Kamu gak kepikiran sama sekali.
Mila sudah memilih.
Dan seberat apa pun pilihan Mila.
Mila harus tetap menjalaninya.
Lagi pula keadaan Kamila dan Mama itu berbeda, Kak.
Dulu Mama berjuang sendirian.
Kamila punya Kak Fadil yang selalu ada di samping Kamila.
Yang membuat Kamila selalu kuat.
Kava nantinya pasti akan mengerti.
Kata-kata kamu kembali membuat aku percaya diri.
Sama-sama, Kak Fadil.
Kamila senang kalau kata-kata Kamila berguna untuk Kak Fadil.
Karena kan selama ini cuma kata-kata Kak Fadil yang bisa membuat Kamila kuat.
Waalaikumsalam.
Fadil, Kamila. Fadil, bisa tinggalkan ibu sama Kamila sebentar?
Aku masuk dulu ya, Mila.
Ibu udah dengar semuanya.
Ibu gak nyangka ini bisa terjadi, Mila.
Di mana Haris tahu kalau kamu adalah anaknya, akan menjadi hari yang sangat bahagia untuk kalian berdua.
Tapi kamu dan Haris ternyata dipertemukan dalam kondisi seperti ini.
Bularas, manusia boleh berencana.
Tapi Allah tetap yang berkehendak.
Sekarang gimana keadaannya Papa?
Papa baik-baik aja kan, Bu?
Papa kamu sangat terpukul.
Al.
Tapi dia baik-baik aja.
Tadi ibu sudah menyuruh orang rumahnya untuk mengingatkan Haris hari ini harus cuci darah.
Terus gimana sama calon mertua kamu?
Apa mereka benar-benar tidak mau memaafkan Haris, Mila?
Tante Ambar malah tambah membenci Papa dan keluarganya.
Bahkan.
Ma.
Aja. Seharusnya Mama senang. Halo Bu Laras, ada apa? Ya udah, saya pulang sekarang. Ada apa, Ma?
Bu Laras, Pak, dia ada di rumah dan dia mau bicara sama Mama. Ya udah kita pulang, Pak. Pulang ya, Ma.
Saya tahu Bularas hanya penengah dalam masalah ini. Dan Bularas ini calon istrinya Pak Haris.
Yang sudah dianggap sebagai ibu oleh Kamila. Coba Ibu Laras memposisikan diri ibu sebagai
Kamila. Kalau ibu jadi Kamila, apakah ibu bisa memaafkan Pak Haris dan keluarganya? Saya ini hanya
Mau melindungi Kamila, Bu. Dan saya tidak mau Kamila terluka. Bu Ambar, tapi biar bagaimanapun,
Kamila dan Haris adalah ayah dan anak, dan mereka sudah terpisahkan cukup lama. Sekarang sudah saatnya.
Mereka bersatu. Apalagi sekarang kondisi Haris lagi sakit. Dia sangat membutuhkan Kamila.
Bu. Jadi saya mohon Ibu pertimbangkan hal ini. Saya mohon, Bu, tolong kasih kesempatan Haris untuk
Bisa bersatu sama Kamila. Saya yakin Kamila juga menginginkan itu. Iya kan, Mila?